Sebuah minibus ringsek setelah tertabrak kereta Commuter Line di pintu perlintasan sebidang di Jalan Administrasi Negara 1, Petamburan, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Minibus ini mengalami rusak parah pada bagian depan.
Menurut keterangan saksi, pengemudi sebelumnya sudah diberi tanda agar berhenti karena akan ada kereta yang melintas, namun tidak digubris.
Setelah sampai di tengah rel, kendaraan itu mengalami mati mesin.
Beruntung pengemudi wanita yang belum diketahui identitasnya itu berhasil keluar setelah pintu kendaraannya diketuk warga.
Hingga kini kasusnya masih dalam penanganan Kepolisian Sektor Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sejumlah warga berusaha mengevakuasi 13 penumpang di dalam mobil tahanan milik Lapas Perempuan kelas 2B Jambi.
yang terguling setelah bertabrakan dengan bus kota Trans Siginjai Selasa siang.
Kejadian itu bermula saat bus Trans Siginjaya mengangkut 37 penumpang itu berusaha mendahului kendaraan di depannya.
Namun dari arah berlawanan muncul minibus milik Lapas Perempuan Jambi yang juga mendahului kendaraan di depannya menuju Jambi dari arah Sengeti.
Seluruh penumpang bus Transpas dibawa ke RSUD Ranten Mattaher Jambi.
Sementara para penumpang bus Trans Siginjai hanya menderita luka ringan.
Sebuah mobil sedan yang tengah terparkir di Jalan Raya Cilongok, Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah, Selasa petang terbakar.
Api yang membakar sedan itu diduga berasal dari korsleting.
Beruntung pemilik mobil selamat karena tengah menjalankan sholat di masjid tak jauh dari TKP.
Satu jam kemudian, satu unit
Damkar tiba di lokasi dan langsung menjinakkan kobaran api yang membakar seluruh badan kendaraan.
Kebakaran mengakibatkan arus lalu lintas mengalami kemacetan.
Sebuah bus antar kota antar provinsi di Klaten, Jawa Tengah Selasa malam terbakar.
Api membakar bagian belakang bus.
Sempat terdengar suara ledakan dari dalam mesin bus dan membuat api semakin membesar.
Beruntung sebanyak 30 penumpang berhasil keluar.
Dalam kondisi selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.